Selain saudara, jelang keberangkatan haji tahun 2024.
Toko perlengkapan haji dan penjualan oleh-oleh haji di Kota Bengkulu mulai ramai.
Penjualan pun meningkat 50% dibanding hari biasanya.
Toko perlengkapan haji di Kota Bengkulu jelang keberangkatan haji.
Mulai ramai didatangi oleh sejumlah warga.
Calon jemaah haji sudah mulai mempersiapkan segala kebutuhan.
Yang akan dibawa untuk menunaikan ibadah haji.
Seperti gamis, sajadah, hingga perlengkapan lainnya.
Kondisi ini sudah terjadi sejak awal tahun 2024.
Tetapi lebih ramai lagi terjadi sejak awal bulan Mei ini.
Bahkan menurut penjual, omset pun meningkat 50% dibanding hari biasanya.
Peningkatan penjualan ini diperkirakan masih akan terjadi.
Hingga H-5 keberangkatan haji mendatang.
Karena kloter pertama jemaah haji dari Bengkulu
Akan diberangkatkan pada 15 Mei mendatang. Ya.
Perlengkapannya kayak kalau perempuan biasanya burgo, sarung tangan.
Perlengkapan pada umumnya, mukena-mukena, gamis.
Itu sejak kapan Bu mulai banyak dicari, Bu?
Dari awal-awal tahun udah berguyur.
Tapi sekarang semakin mendekati hari keberangkatan.
Untuk harga perlengkapan yang dijual di tempat ini bervariasi.
Mulai dari Rp300.000 hingga Rp600.000.
Bayazir, Al-Raihan, Kompas TV, Bengkulu.